Akibat tidak bisa melihat kondisi jalan karena hujan deras,
Sebuah mobil sedan terjungkal di atas sungai di Jalan Rungkut, Alang-Alang, Surabaya.
Petugas sempat kesulitan mengevakuasi mobil karena posisi mobil yang melintang di atas sungai.
Beginilah kondisi mobil sedan yang dikemudikan oleh Suharyono, warga Sidoarjo.
Yang terjungkal ke Sungai Rungkut, Alang-Alang, Surabaya, Jawa Timur, Selasa pagi.
Mobil rusak parah di bagian kap mesin dan bagian bemper belakang karena tersangkut pembatas sungai.
Kejadian ini berawal saat Suharyono mengendarai mobilnya di tengah hujan deras yang mengguyur lokasi kejadian.
Dan akibatnya, ia tak bisa melihat kondisi jalan dengan jelas.
Saat berada di pertigaan Jalan Rungkut Alang-Alang, tiba-tiba ia merasakan mobil yang dikemudikannya seperti terjungkal.
Saat ia turun, ternyata mobilnya sudah berada di atas sungai.
Kabut ya Mas, kabut terus langsung masuk just gitu aja. Hujan deras Pak saat itu.
Nggak kelihatan sama sekali.
Itu kecepatan tinggi, Pak?
Enggak, biasa kalau kita tinggi, biasa lah hujan kalau itu berapa sih.
Petugas sempat kesulitan mengevakuasi mobil tersebut. Pasalnya posisi mobil melintas di atas sungai.
Akhirnya, mobil dievakuasi dengan cara ditarik ke atas menggunakan katrol.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tunggal ini,
Namun akibat kejadian ini membuat arus lalu lintas di kawasan Rungkut Alang-Alang mengalami kemacetan panjang.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.